BPN menegaskan belum ada pembicaraan bagi-bagi kursi jabatan dengan TKN.
BPN kini masih fokus menunggu keputusan MK soal PHPU Pilpres.
Juru bicara BPN Prabowo Sandi, Andre Rosiade menegaskan.
Belum ada pembicaraan mengenai bagi-bagi kursi jabatan antara BPN dengan TKN.
Andre membantah informasi yang menyebut pertemuan antara BPN dan TKN pernah berlangsung.
Andre menyebut Prabowo Sandi dan BPN kini tengah fokus menanti keputusan MK.
Terkait PHPU yang diajukan BPN.
Andre optimis BPN akan memenangkan gugatan karena bukti dan saksi yang dihadirkan sempurna.
Meski demikian, BPN menyatakan akan menerima apa pun keputusan MK.
Karena itu Andri juga mengimbau agar pendukung bisa menerima keputusan MK.
Dan mengajak agar massa menyaksikan putusan MK dari rumah, tidak datang ke gedung Mahkamah Konstitusi.
Kami masih fokus di Mahkamah Konstitusi.
Tidak ada pembicaraan deal-deal untuk jabatan, apalagi isu dua menteri, 212 itu ke mana-mana ya.
Itu tidak benar ya.
Fokus BPN dan Pak Prabowo dan Bang Sandi fokusnya menghadapi urusan Mahkamah Konstitusi.
Seandainya misalnya kami menang ataupun kalah.
Langkah selanjutnya akan dilakukan oleh Pak Prabowo dan Bang Sandi akan segera bertemu.
Melakukan rapat dan konsultasi dengan.
Koalisi serta para pendukung.
Di situlah Pak Prabowo akan memutuskan nanti untuk setelah itu apakah akan bertemu Pak Jokowi atau tidak.